Kata Mama Keke super.
Makasih, Yohan. Makasih.
Han, Han, makasih Han.
Saya akan jagain rumah emak 20 jam sehari.
Khusus rumah emak.
Minta ramuannya, Mak.
Gak usah banyak-banyak, Mak.
Sedikit juga nggak apa-apa, Mak.
Kan gue udah bilang.
Gue mau bikinin lu.
Bikinin ramuan, Mak.
Lu mau nggak?

Ingat janji lu ya.
Lu jagain rumah gua.

Udah dulu ya. Iya.
Guntur, besok ke sini lagi, yo.
Gak mau. Awas, hati-hati.
Besok dilanjutin lagi.
Kan kamu belum ganti baju.
Udah, besok diterusin lagi.
Udah, besok lagi.
Besok diterusin lagi ya.
Besok pasti dikasih besok.
Besok dikasih lagi.
Main lagi gamenya ya.
Udah jangan nangis yo.
Udah, jangan nangis.
Kemungkinannya cuma dua.
Mereka masuk penjara.
Atau ganti rugi.
Lo pikir gue cari duit?
Berarti Selvi di penjara.
Kok seolah-olah lu bikinnya gua yang mempersulit?
Kak, ini cewek lu yang bikin masalah.
Kalau dia harus dipenjara.
Dia yang bikin.
Dia yang tanggung jawab.
Cewek yang lu sayang.
Lo lebih milih pacar lo ketimbang keluarga lo yang dihina.
Dia udah mau sekolah.
Dia udah mau keluar rumah.
Gimana kalau dia nggak mau sekolah selamanya?
Ngobrolnya di dalam.
Gua kasih daun kari. Orang udah bilang gua dukun. Nih gua tambah lagi yang
Lain biar lebih mantep. Mama tuh heran deh.
Kenapa sih kok kalian pada marah?
Papa juga heran.
Kenapa mesti nuntut selfie?
Ya karena melanggar privasi, Pak.
Ya, tapi kan harusnya bisa minta izin dulu selfie-nya, mah, pa.
Memuji orang emang harus minta izin?
Pah, tulisan selfie itu.
Bisa berefek buruk ke Indri.
Mama gak paham deh.
Papa juga nggak paham.
Kalau teman-teman Indri di sekolah pada tahu.
Indri bisa diolok-olok di sekolah.
Indra, yang namanya orang hamil nggak bisa disembunyiin.
Gak kayak ban.
Maksudnya cepat atau lambat pasti semua orang akan tahu.
Waktu mama ngelahirin kan pada datang.
Nah, teman-temannya Indri pasti tahu kan?
Kalau kita piknik, jalan-jalan, dede bayi kan ikut.
Semua orang pasti tahu.

semua orang pasti tau
Seneng, Pa.
supaya mereka lelak
Seneng.
Apalagi Selvi bilang kita.
Menginspirasi banyak orang.
Menginspirasi banyak orang.
Mas Yoyo, Rika ngapa malah ke sana sih?
Saya mau ke sana tapi.
Ramuan dari emak ya, Han?
Kata Mama Keke super.
Makasih, Yohan. Makasih bilang sama Mak.
Emangnya ramuannya buat apa?
Bilang sama mak, makasih ya.
Han! Han!